Inilah sosok Sersan II Mada Insani yang saat ini bertugas sebagai Babinsa di Kecamatan Ilir Timur 2, Palembang.
Berkat kejujurannya, ia jadi viral di media sosial seputaran kota Palembang.
Serda Mada Insani mengunggah pengumuman setelah ia menemukan uang 2,5 juta rupiah.
Dari mesin ATM sebuah bank di sebuah mal di Jalan R. Sukamto, Palembang.
Ia menuturkan sebelumnya ia mendatangi ATM Center untuk mengecek saldo rekening.
Saat itu ia hanya sendiri, tidak ada orang lain di sana.
Tiba-tiba dari mesin ATM sebelahnya terdengar suara ATM menghitung uang.
Selanjutnya, sejumlah uang keluar dari mesin ATM.
Padahal saat itu tidak ada orang yang sedang mengoperasikan ATM.
Uang kemudian ia ambil dan beberapa orang yang masuk ke dalam ATM Center.
Ia jadikan saksi saat menghitung jumlah uang.
Usai melaporkan kejadian ini ke pihak keamanan mal,
Mada dan beberapa orang selama 3 jam.
Menunggu dekat ATM dengan harapan pemilik uang datang kembali ke ATM.
Ia juga sempat menelpon kontak senter bank untuk melaporkan kejadian ini.
Lantaran yang ditunggu tidak kunjung datang.
Mada kemudian membawa uang sebagai bentuk pengamanan.
Mada lalu berinisiatif mengunggah kejadian ini ke media sosial hingga akhirnya jadi viral.
Beberapa media cetak juga memberitakan kejadian yang dialami Mada.
Namun, meski pengumuman sudah dilakukan sejak 10 hari lalu.
Hingga kini belum ada orang yang mengaku sebagai pemiliknya.
Ia berencana mengembalikan uang itu ke bank pada tanggal 5 atau 7 April nanti.
Saya berusaha lewat media, nanti kita lihat tanggal 5 atau tanggal 7.
Saya sendiri pribadi akan ke Panimbang, akan mengembalikan ke Panimbang.
Membuat berita acara untuk mengembalikan.
Ini kenapa mesti nunggu tanggal 5, tanggal 7?
Kita lihat, kita undur 3 hari berikutnya.
Mungkin awal bulan mungkin beli yang punya ini gajian, mungkin dia lihat uangnya berkurang.
Oh, baru ngeh mungkin ya.
Mungkin dia baru mengerti uangnya berkurang.
Mungkin saat ini dia belum mengerti uangnya berkurang atau apa pun gimana.
Adapun mengaku ia sengaja tidak mengembalikan uang ke bank.
Agar si pemilik uang bisa langsung mengambil uang kepadanya langsung.
Tanpa harus repot mengurus di bank.
Sementara itu pihak bank hingga kini belum bersedia menanggapi.
Benia Priadi, Dono Purwanto, Palembang, Sumatera Selatan.